Kedutaan Besar Republik Indonesia di Abu Dhabi menyelenggarakan perayaan Idul Fitri dan Halal Bihalal pada Rabu kemarin.
Tahun ini menjadi momen istimewa karena untuk pertama kalinya sholat Idul Fitri dilaksanakan di Masjid Presiden Joko Widodo di Abu Dhabi.
Sholat dihadiri oleh WNI dan juga warga negara asing dari sejumlah negara.
Usai sholat dilanjutkan dengan halal bihalal di KBRI Abu Dhabi yang dihadiri oleh 1.000 WNI.
Para hadirin disuguhkan lontong sayur dan opor ayam sebagai menu utama dan juga hiburan lagu religi Islam.
Tak ketinggalan, 26 anggota TNI yang sedang transit pasca menjalankan misi kemanusiaan ke Gaza, Palestina juga turut hadir.
Dubes Husin Bugis berharap kegiatan ini dapat mempererat silaturahmi antar WNI dan Indonesia dengan masyarakat internasional.
Perayaan Idul Fitri juga diikuti warga negara Indonesia yang berada di Tokyo, Jepang.
Silaturahmi momen Lebaran turut dihangatkan oleh mekarnya bunga sakura.
Sekitar 3.500 warga Indonesia merayakan Idul Fitri dengan melaksanakan sholat Id di Masjid Indonesia Tokyo dan di Balai Indonesia.
Hadir pula sejumlah tamu undangan dari kalangan.
Silaturahmi antar warga negara Indonesia dalam momen Lebaran ini semakin terasa dengan santap bersama kuliner Nusantara.
Yang turut menjadi obat rindu akan suasana Lebaran di tanah air.
Idul Fitri menjadi momentum untuk mempererat silaturahmi antar warga dan diaspora Indonesia di Jepang.
Pada Lebaran kali ini tahun 2024 ini.
Kita diberkahi dengan matahari yang terang dan kemudian juga sakura yang lagi mekar pada puncaknya.
Sehingga kecuali kekhidmatan beribadah, juga suasana cerah dan gembira.
Menandai hari ini. Kami tentu sangat bersyukur dengan anugerah yang besar ini bagi warga Indonesia.